Pak Rijal baik.
Pak Rijal setia sama Bu Mina.
Keluarkan dari mulut.
Indri ke kamar dulu ya.
Pak Rijal setia sama Bu Mina.
Saya boleh tanya sesuatu nggak?
Ya boleh, Bu.
Waktu Kang Rizal kerja.
Genit nggak, Pak?
Ya enggak lah, Bu.
Pak Rijal itu orangnya baik.
Jadi ndak pernah genit.
Selama kerja sama saya itu.
Pak Rijal itu tidak pernah genit, Bu.
Ya di kantor itu memang ada pegawai perempuan.
Pak Rijal ngobrolnya seperlunya aja, Bu.
Oh gitu ya.
Bu Aminah ndak usah khawatir.
Pak Rijal itu.
Kalau Pak Rijal itu selingkuh.
Enggak loh, Bu.
Bu Aminah ndak perlu mikir yang macem-macem ya, Bu.
Kasian dedek bayinya.
Kalau Bu Aminah.
Mikir yang aneh-aneh.
Terus jadi resah.
Nanti dedek bayinya juga ikutan resah.
Kepengennya sih saya nggak mikir.
Saya kepikiran terus, Pak.
Untuk orang hamil.
Memang tingkat kecemasannya itu.
Jadi lebih tinggi.
Sebenarnya ndak ada apa-apa.
Udah dua kali nikah.
Pernikahan saya selalu kandas.
Gak mau nikah lagi.
Tapi setelah ketemu Mas Rizal,
Semuanya jadi lain.
Mas Rijal orangnya baik.
Mas Rijal pasti mau dengerin.
Harus dengerin penumpang.
Tapi cara Mas Rijal ngedengerin.
Vin kan udah lihat sendiri.
Anak-anak saya sudah besar.
Saya juga nggak mau ngerusak rumah tangga Mas.
Tapi perasaan ini nggak bisa dibohongi.
Oma dari mana?
Dari rumah Selvi.
Kamu mau ke mana?
Indri disuruh Om Aji ngumpulin.
Anak-anak ke rumahnya Om Aji.
Biar Tante Puput gak gangguin Mama.
Tante Puput ada di rumahmu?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
Supaya mamamu kan gak sempat mikirin papamu.
Di rumah, mama disuruh dengerin lagu lagi.
Terus kakinya direndam.
Udah kayak di salon.
Kita ngobrol bertiga sama Indri.
Enggak.
Indri nggak boleh tahu.
Kalau Indri tahu dia pasti histeris, marah-marah.
Akhirnya orang sekampung pada tahu.
Terus kita mesti gimana?
Kita harus selesaiin bertiga.
Gua, lu, sama papa.
Perasaan ini nggak bisa dibohongi.
Datang dengan sendirinya, Mas.
Saya sudah tua, Vin.
Saya nggak butuh yang muda, yang kaya.
Saya merasa bersalah sama istri saya.
Mas ini orangnya penyayang keluarga.
Juga.
Udah siang, kita pulang yuk.
Saya masih pengen curhat lagi.
Sebentar, dari anak saya.

jangan kau dengar lagi
bang kes mates christian nya mati

Waalaikumsalam. Ada apa, Dri? Papa di mana? Di Bogor. Hah? Ngapain, Pak?
Nganterin penumpang. Papa pulang sekarang, penting. Iya, Pak, pulang, penting. Ada apa, Andri? Udah nanti.
Aja Andri ceritain. Pokoknya Papa pulang sekarang, penting. Iya. Kamu nggak ada apa-apa kan? Ada apa-apa.
Makanya Papa pulang sekarang. Iya, Pak, pulang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Udah nggak apa-apa. Biar Bu Puput di sini aja menghibur Mina. Lagi ada masalah. Iya.
Ayo masuk aja, ayo masuk.
Tanamkan pikiran Pak Rijal baik.
Pak Rijal setia sama Bu Mina. Rijal setia sama Tarik nafas.
Dari hidung, keluarkan dari mulut.
Oma, Indri ke kamar dulu ya. Oh iya, oke. Om Aji.
Pak Rijal setia sama Bu Mina.